Di Depok juga ini ada informasi mengenai mantan sekretaris daerah yang menjadi tersangka kasus dugaan korupsi proyek pembebasan lahan dan juga pelebaran jalan nangka.
Tapos, Depok, Jawa Barat, Hari Prihanto mangkir dari pemanggilan pertamanya tim penyidik Tipikor Polresta Depok.
Hari mangkir karena ada urusan pribadi ke Cirebon, Jawa Barat.
Sementara itu, penyidik pun rencananya akan memanggil mantan wali kota Nur Mahmudi Ismail hari Kamis ini.
Ketidakhadiran Hari Prihanto, mantan Sekretaris Daerah Depok, yang juga tersangka kasus dugaan korupsi proyek pembebasan lahan dan pelebaran jalan, dikemukakan kuasa hukumnya,
Ahmar Ihsan Rangkuti kepada awak media di Mapolresta Depok, Rabu siang.
Ahmar mengatakan dengan berhalangan hadir hari ini, pihaknya mengajukan penjadwalan ulang pemeriksaan pada 12 September mendatang.
Anwar menambahkan, ketidakhadiran kliennya ini dikarenakan ada keperluan pribadi ke Cirebon.
Namun, Ahmar tidak bisa memastikan keperluan yang dimaksud.
kita lagi menunggu dari bapak kapolres untuk tanggapan dan respon dari silakan
Oleh beliau dan juga.
Kebetulan beliau ada kegiatan yang tidak bisa diwakilkan pada hari ini.
Di luar kota, di daerah Cirebon. Jadi makanya kami hadir.
Beliau untuk menyampaikan minta penundaan pemeriksaan. Nah, kita lagi menunggu dari Bapak Kapolres untuk tanggapan dan respon dari surat kami. Alasan ditunda kenapa, Pak? Itu tadi ada keperluan yang tidak bisa diwakili.
Di daerah Cirebon. Ya, seperti itu ya. Jadi insya Allah.
Kita nunggu untuk dapat respon dari pihak Kapolres. Kapan untuk apa? Sampai berapa hari, Pak?
Kita mintanya satu pekan.
Seperti yang diketahui, Hari Prihanto merupakan salah satu tersangka yang ditetapkan tim penyidik Tipikor Polresta Depok.
Dalam kasus dugaan korupsi pengadaan lahan dan pelebaran jalan nangka yang merugikan negara 10,7 miliar rupiah.
Selain Hari, tim penyidik juga menetapkan mantan Wali Kota Depok Nur Mahmudi Ismail sebagai tersangka dalam kasus yang sama.
Pemeriksaan terhadap Nur Mahmudi dijadwalkan Kamis tanggal 6 September 2018.
Saat ini, keduanya telah dicekal untuk bepergian ke luar negeri.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.
Ya, langsung saja kita.
Ke Polres Depok, Jawa Barat, sudah ada Arman Helmi di sana.
Selamat pagi Arman, apakah dari pantauan Anda di sana sudah ada kehadiran dari Nur Mahmudi yang kemudian datang memenuhi panggilan penyidik Polri hari ini?
Ya, selamat pagi Dea Intan dan juga Ratu Nabila.
Kami masih menunggu kedatangan daripada mantan Wali Kota Depok Nur Mahmudi Ismail.
Setelah kemarin mantan sekdanya Hari Prihanto mangkir dari panggilan dengan alasan ada kepentingan keluarga atau kepentingan.
Pribadi di Cirebon seperti itu.
Dan kita akan lihat apakah hari ini Nur Mahmudi Ismail akan datang memenuhi panggilan dan diperiksa pertama kali sebagai tersangka.
Atau ia akan beralasan yang sama dengan mantan sekdanya dulu Hari Prihanto seperti itu.
Namun yang jelas dan yang pasti setelah pengumuman tersangka ditetapkan kepada Hari Prihanto dan juga Nur Mahmudi Ismail ini.
Pada 20 Agustus maksud kami 2018 dikeluarkan oleh Polda Metro Jaya.
Kemudian juga SPDP tersebut sudah disampaikan ke pihak kejaksaan.
Dan pihak kejaksaan sendiri masih menunggu proses pemeriksaan kepada dua orang tersangka ini.
Karena memang masih belum memasuki tahap satu atau tahap pertama.
Sehingga kewenangan pemeriksaan masih tetap berada di wilayah Polres Depok seperti itu.
Dan untuk menangani kasus ini, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK juga telah
sehingga kemudian juga spdp tersebut sudah disampaikan ke pihak kejaksaan dan pihak kejaksaan sendiri masih menunggu proses pemeriksaan kepada dua orang tersangka ini
Masih mensupervisi ataupun juga memantau kasus ini apabila nanti diperlukan bantuan oleh KPK.
Maka KPK dengan senang hati akan membantu mengusut tuntas perkara ataupun juga dugaan korupsi.
Pengadaan pelebaran jalan dan juga ya pengadaan lahan untuk di Jalan Nangka di wilayah Kecamatan Tapos, Depok seperti itu.
Kalau misalnya kita melihat di Jalan Nangka yang berada di Tapos ini sehari-hari begitu padat dipenuhi oleh kendaraan roda 2, roda 4, dan juga bahkan kendaraan besar.
Apabila weekend ataupun juga akhir pekan, Jalan Nangka ini semakin padat, semakin semrawut dengan adanya aktivitas warga.
Apalagi di sekitar Jalan Nangka ada pusat rekreasi waterboom milik salah satu apartemen, sehingga memang di sana setiap akhir pekan akan selalu padat dan dipenuhi oleh manusia dengan kendaraan.
Dan untuk pembebasan lahan ini juga ternyata sudah dilakukan sejak tahun 2015 dan warga di sekitar Jalan Nangka masih tetap menunggu biaya ganti rugi pembebasan lahan yang sampai saat ini.
Mereka tidak tahu juntrungannya seperti apa atau berapa jumlah yang harus mereka terima untuk pembebasan lahan itu.
Sehingga warga yang ada di Jalan Nangka berharap dan juga meminta agar supaya Mapolres Depok segera mengusut dan juga mengurus kasus ini dengan menjerat kedua tersangka.
Mantan wali kota mereka dan mantan sekda mereka masing-masing Nur Mahmudi Ismail dan juga Hari Prihanto seperti itu.
Sejauh ini kami juga masih belum melihat ada kedatangan dari pihak tim pengacara atau tim kuasa hukum yang datang ke Mapolresta Depok.
Kami sempat berpapasan ataupun juga meminta keterangan sedikit dari Kapolresta Depok.
Namun Kapolres mengatakan agar supaya wartawan dan awak media menunggu hasil pemeriksaan dan dirinya sendiri masih belum bisa memberikan keterangan lebih banyak seperti itu.
Dan sejauh ini Mapolres Depok juga sudah mencekal dua orang tersangka ini dengan memberikan atau melayangkan surat kepada imigrasi agar supaya mereka dicekal untuk melakukan perjalanan ke luar negeri untuk mempermudah proses pemeriksaan.
Mungkin itu dulu yang bisa saya bagikan kepada Dea Intan dan juga Ratu Nabila.
Baik Arman, jadi sejauh ini belum ada tanda-tanda begitu ya kedatangan dari Nur Mahmudi sendiri.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Arman Helmi.
Baik, Nur Mahmudi Ismail yang merupakan politisi Partai Keadilan Sejahtera kini tersandung kasus dugaan korupsi anggaran APBD proyek pelebaran Jalan Nangka tahun 2015.
Nur Mahmudi sendiri pernah menjadi Presiden Partai Keadilan Sejahtera pada tahun 1998 silam.
Dan lalu seperti apa?
Kemudian profil.
Dari Nur Mahmudi Ismail, kami memiliki informasinya untuk Anda.
Menurut data dari Litbang CNN Indonesia, Nur Mahmudi Ismail merupakan pria kelahiran Kediri, Jawa Timur pada tahun 19.
Dirinya pernah mengemban pendidikan di sebuah universitas di Texas, Amerika Serikat.
Dalam karir politiknya, Nur Mahmudi pernah menjadi Presiden Partai Keadilan Sejahtera, maksud kami Partai Keadilan.
Periode 1998 hingga tahun 2000.
Tidak sampai di situ, Nur Mahmudi juga sempat menduduki Ketua Komisi 8 DPR RI, Menteri Kehutanan.
Dan menjabat selama dua periode Wali Kota Depok pada tahun 2006 hingga tahun 2006.